Berikutnya kita membuka sesi tanya jawab.
Untuk teman-teman bertanya kepada Pak Menko dan Pak Sesmenko.
Saya sebagai ketua pelaksana rekomendasi.
Juga ada Deputi 3 Kemenko Polhukam Pak Sugeng Purnomo.
Pemulihan hak para korban itu.
Dimulai atau kick off oleh Presiden.
Pada hari Selasa.
Tanggal 27 Juni 2000.
Akan dilangsungkan di Rumah Gedong, Kabupaten Pidie, Aceh.
Mulai dilakukan pemulihan.
HAM.
Pada wilayah-wilayah lain.
Yang direkomendasikan oleh.
Daerahnya memang banyak.
Ada beberapa daerah.
Tapi kita pusatkan kick off-nya.
Dari Rumah Gedong.
Juga akan dilakukan kick off.
Untuk pemulihan hak para korban.
Dan keluarga korban.
Yang ada di luar negeri.
Untuk program pemulihan.
Melalui pemenuhan hak-hak konstitusional.
Atau hak-hak konstitusional pada korban.
19 kementerian dan lembaga.